Bersama CNN Indonesia Bisnis, 31 pekerja proyek pembangunan jembatan di wilayah Nduga, Papua
Diduga menjadi sasaran pembunuhan oleh pelaku yang hingga kini masih dalam penyelidikan polisi.
Kabid Humas Polda Papua Kombes Pol Ahmad Mustafa Kamal mengatakan,
Pembunuhan terjadi di Kali Yigi dan Kali Aurak, Distrik Yigi, Kabupaten Nduga.
Pembunuhan terhadap 31 pekerja proyek Istaka Karya berlangsung selama 2 hari.
Yakni pada Minggu 2 Desember sebanyak 24 pekerja.
Dan disusul pada Senin 3 Desember sebanyak 7 pekerja.
Sementara pelaku pembunuhan merupakan atau diduga kuat kelompok bersenjata dari wilayah Nduga Wamena.
Hingga hari ini para korban belum bisa dievakuasi karena jalan menuju lokasi masih dihalangi pepohonan oleh para pelaku.
Sementara tim yang berangkat lebih dulu belum berhasil dikontak.
Ini kelompok ini yang melakukan pembantaian tiga.
Warga masyarakat sipil yang ada di Duga.
Beberapa bulan yang lalu menjelang pilkada.
Terus kemudian kelompok ini juga yang melakukan pemerkosaan dan kekerasan terhadap para guru dan tim medis yang ada di Nduga.
Jadi perlu kami tegaskan bahwa pembantian oleh kelompok kriminal bersenjata.
Dalam 2 hari itu ada berjumlah 31 orang.
Kemarin kita setelah mendapat informasi.
Pimpinan kami Bapak Kapolda beserta dengan Pangdam.
Perintahkan Kapolres dan Dandim Jayawijaya untuk segera mendatangi TKP.
Namun ketika mendekati distrik di mana TKP itu terjadi,
Terjadi pemalakan atau pohon-pohon dirubuhkan.
Sehingga kami sampai sore, tepatnya jam 6 sore belum dapat menembus ke TKP.
Dan untuk mengetahui update informasi terkini terkait dugaan pembunuhan terhadap sejumlah
Pekerja proyek yang dilakukan kelompok bersenjata. Kita sudah tersambung dengan
Wakil Ketua DPRD Nduga Alimin Gwijangge di Kenyam, Papua.
Pak Alimin, bisa Anda informasikan sampai saat ini bagaimana proses evakuasi yang dilakukan?
Untuk para korban di sana dan apakah ada perkembangan terbaru, Pak?
Terkait dengan penembakan yang terjadi terhadap 31 pekerja proyek ini?
Saya tinggal di ibu kota Kaneam.
Ibu kota Duga. Dan pagi saya monitor ke atas lewat SSB.
Itu pembunuhan itu dari Gunung Kabo.
Gunung Kabor di sebelahnya antara Jigi.
Yang gunung sebelahnya daerah Bua.
Jadi yang Gunung Kabo sampai dengan ke distrik Dal.
Itu ada pembunuhan berapa orang di situ.
Dan ada berapa orang di gunung sebelah, kabut sebelah.
Jadi yang Kabo sebelah itu mereka bilang dari distrik Jal.
Itu adalah salah satu.
Yang mereka pasal sampaikan.
Pembunuhan yang di sebelah daerah Bua ini kami hamba Tuhan.
Kayak gembala sama tokoh-tokoh masyarakat.
Kami pagi ini evakuasi dari atas baru antar ke distrik Ndal.
Mereka sampaikan begitu.
Tapi yang di sebelah ini ada masyarakat semua lari ke hutan-hutan takut anggota.
Jadi mereka masih.
Tunggu dari evakuasi.
Dari arah ke Wamena.
Artinya sudah ada banyak petugas kan Pak?
Berarti di wilayah-wilayah tersebut yang tadi Anda katakan.
Ternyata pekerja lainnya masih was-was.
Masih takut akan adanya penembakan susulan terjadi?
Anggota di sana itu hanya satu pos yang di Distrik Bua.
Memang ada satu pos di situ.
Tapi itu jauh dari pos dari pos TNI 755 dari Merauke.
Itu yang mereka jauh dari gunung itu.
Yang kejadian itu gunung jauh dari berapa kilometer.
Apakah sudah ada pihak yang mengklaim bertanggung jawab, Pak, terhadap aksi penembakan ini?
Coba gimana, Pak?
Ada pihak yang sudah mengklaim menjadi dalang dari peristiwa penembakan terhadap pekerja proyek ini?
Iya, yang kejadiannya kami di kabupaten.
Terus hanya lewat.
Jadi mereka sampaikan pihaknya setelah penyerangan itu masih mereka mau penyerang pos 2.
Sementara mereka di dekat pos Buan dan mereka monitor lewat radio.
Ini mereka jauh dari pos Buas itu.
Untuk jalanan yang dihalangi katanya nih Pak dengan para pelaku penembakan dihalangi agar petugas tidak bisa lewat.
Apakah saat ini sudah berhasil dilakukan pengangkatan?
Iya, sementara ini kalau pos 2 itu tidak bisa lewat ke tempat kejadian.
Karena ada setelah apa kejadian mereka masih ada di gunung situ, masih jaga-jaga dari kalau masih.
Maupun anggota itu tidak bisa masuk sementara.
Sampai saat ini belum bisa masuk, Pak, berarti?
Iya, sementara belum bisa masuk.
Tapi ada helikopter dari TNI.
Ada 4 helikopter yang baru saja dari kabupaten.
Juga dia terbang ke arah atas.
Evakuasi di atas dari sementara masih.
Ada menuju ke atas.
Helikopter tersebut sudah berhasil membawa para pekerja proyek, Pak, atau belum?
Belum, belum, baru saja naik ke atas.
Baru terbang menuju ke lokasi di situ.
Sampai saat ini apakah sudah dapat data siapa saja nama-nama yang menjadi 31 korban yang tertembak?
Karena sudah berlangsung 2 hari dari hari ini dan juga kemarin, Pak.
Betul, itu nama-nama yang korban tersebut itu kami belum.
Jadi sampai saat ini masih dilakukan proses evakuasi terhadap para pekerja proyek dan juga korban di sana karena terhalangi batang-batang pohon yang disengaja direbahkan oleh para pelaku ini.
Dan Pak, ini kelompok yang melakukan penembakan kabarnya ini sudah sering melakukan teror ataupun aksi seperti ini.
Apakah Anda mendapatkan informasi siapa kelompok ini dan apa alasan mereka melakukan hal ini?
Yang kelompok yang melakukan penembakan ini apa kelompoknya kelompok Egianus Kogoya.
Ini bukan masyarakat yang ini, tapi yang kejadian ini dari kelompok TPNOP Megianus Kogoya yang ini.
Apa dia yang penyerangan ini.
Dari pekerja jembatan kali jembatan Jigi sama Aurak dan jembatan kali.
Pak Alimin Gwijangge, untuk sementara kami ucapkan terima kasih untuk partisipasi Anda bergabung bersama kami pada pagi hari ini.
Kami tunggu kabar terbaru dari Anda lainnya.
Terima kasih Pak Alimin Gwijangge, Ketua DPRD Nduga, Papua.